Musyawarah Nasional ke-10 Partai Golkar resmi mengesahkan Airlangga Hartarto secara aklamasi sebagai Ketua Umum periode 2019-2024.
Dalam forum Munas tidak ada pemilik suara yang menolak penetapan Airlangga sebagai ketua umum Partai Beringin itu.
Setelah mendengarkan pandangan umum dari semua DPD dan pemilik suara.
Pemimpin sidang secara resmi menetapkan Airlangga Hartarto sebagai Ketua Umum Partai Golkar.
Karena tidak ada calon lain yang memenuhi syarat.
Adapun struktur kepengurusan akan dibahas dalam rapat komisi pada Kamis.
Apakah melalui formatur tunggal atau gabungan.
Dalam rapat paripurna, pemimpin sidang juga menyampaikan pandangan umum mayoritas pemilik suara.
Menginginkan Ketua Dewan Pembina tetap dijabat Aburizal Bakrie.
Sedangkan Ketua Dewan Kehormatan Akbar Tanjung dan Ketua Dewan Pakar Agung Laksono.
Memutuskan keputusan Musyawarah Nasional 10 Partai Golongan Karya tahun 2019.
Tentang pengesahan calon tunggal Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Partai Golongan Karya masa bakti.

Pertama, mengesahkan Saudara Airlangga Hartarto sebagai calon tunggal Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat.
Partai Golongan Karya masa bakti 2000.
Kedua, keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 4 Desember 2000.
Pimpinan Musyawarah Nasional 10 Partai Golongan Karya tahun 2019.